SNF, tersangka kasus pembunuhan anaknya, harus dirawat di rumah sakit.
Setelah membenturkan kepalanya ke tembok ruang tahanan Polres Metro Bekasi Kota.
Polisi menyebut SNF, tersangka pelaku pembunuhan anak kandungnya.
Dalam perawatan di Rumah Sakit Bhayangkara, Jakarta Timur.
Ia harus dirawat lantaran dalam proses penahanan.
Tersangka membenturkan kepalanya ke tembok ruang tahanan.
Tersangka memang ditahan terpisah dari tahanan wanita lainnya.
Dengan alasan tersangka SNF ini terindikasi skizofrenia.
Polisi menambahkan tim psikolog saat ini masih melakukan proses.
Pemeriksaan psikologi tersangka ataupun keluarga korban.
Membenturkan kepalanya ke tembok.
Kemudian penanganannya selanjutnya hasil koordinasi dengan dokter psikiater.
Bhayangkara Kramat Jati agar tersangka dibawa ke RS Bhayangkara.
KPAD Kota Bekasi bersama Polres Metro Bekasi Kota.
Telah menyerahkan adik korban yang berusia 1 tahun 7 bulan.
Ke ayah kandung dan pihak keluarganya.
Dari hasil asesmen KPAD, korban sudah dalam keadaan baik.
Dan harus dikembalikan ke pihak keluarga.
Agar mendapat perhatian dari ayah korban.
Setelah kita melakukan asesmen, kita langsung menyerahkan anak kepada pihak keluarga.
Dan pas diserahkan juga anak sedang bermain ya, sedang ceria.
Di keluarganya itu dirawat sama siapa, Bang?
Ya, dari hasil asesmen kita dan dari dengan keluarga, nanti tetap dengan ayahnya.
Ada bibinya lagi, kayak bibinya atau ibu yang juga dekat dengan anak tersebut.
Sehingga kebutuhan anak terhadap kasih sayang seorang ibu itu juga tidak hilang.